Saya Alicia Lituhayu Rafianto. Saya umurnya 10 tahun dan aku sekolah di kelas 4 SD. Nama saya Nur Fadila Sarip, umur 12 tahun, kelas 5 SD. Aku pertama kan bangun tidur jam 6.
Terus mandi, terus baru sikat gigi.
Setiap pagi saya bangun jam 5.30.
Terus siap-siap mandi.
Sapi ambil air dulu sama mama. Saya kalau ambil air di sumur, terus airnya dibawa pulang pakai ember.
Baru saya mandi.
Kita semua butuh air. Air berguna untuk semua orang. Kita kan makhluk hidup, kita.
Butuh minum. Kalau enggak, kita bisa dehidrasi. Cepetan, buruan. Siang, terlambat.
Harapan aku itu untuk.
Yang di luar sana mendapatkan banyak air bersih dan bisa minum sebanyaknya biar tidak dehidrasi.
Saya pengen memakai air bersih terus.